Sementara itu, Wagub DKI Jakarta Sandiaga Uno menegaskan tidak ada himbauan agar setiap ketua RT mengumpulkan dana zakat setidaknya 1 juta rupiah.
Hal ini menanggapi surat edaran Lurah Cilandak Barat yang meminta para ketua RT untuk mengumpulkan dana basis MAP Gerakan Ramadan dengan nominal 1 juta rupiah viral di media sosial.
Himbauan kita ke seluruh pamong, di mana kita harus giatkan kesempatan di bulan suci Ramadan ini untuk berbagi amal soleh, berbagi zakat, dan ini bisa kita mobilisasi di masyarakat.
Tapi tidak pernah ada instruksi khusus untuk setiap RT harus mengumpulkan 1 juta. Jadi itu interpretasi dan adaptasi masing-masing lurah.
Dan tentunya kita kearifan lokal di sini lurah.
Lebih mengenal RT-RT-nya.